Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam BBKSDA Riau hingga kini terus berupaya menangkap harimau bonita yang telah mengganggu warga.
BKSDA Riau bahkan telah menyiapkan 12 perangkap dan penembak jitu untuk mengevakuasi Bonita.
Sudah hampir 2 bulan harimau Sumatera atau Panthera tigris sumatrae diburu tim gabungan BKSDA Riau.
Dalam rekaman video, terlihat harimau Sumatera yang diberi nama Bonita ini berkeliaran di kawasan kebun kelapa sawit di Desa Tanjung Simpang, Kecamatan Pelangiran, Indragiri Hilir.
Kemunculan Bonita jadi perbincangan setelah dua orang warga tewas diterkam pada akhir pekan lalu.
Sejak kejadian tersebut, warga resah karena harimau sering keluar masuk ke pemukiman penduduk.
Untuk melakukan upaya penangkapan, BBKSDA Riau sudah menambah personil dari TNI dan kepolisian.
Petugas juga sudah.
Sudah memasang 8 perangkap di kawasan kebun kelapa sawit untuk menangkap binatang buas tersebut.
Bahkan, tim penembak jitu atau sniper dikerahkan ke lokasi untuk berjaga-jaga dari potensi serangan binatang buas yang mengancam keselamatan tim gabungan.
Ada obat bius yang sekali tembak dengan spray tadi cerep langsung pingsan harimau.
Efek dari ini, obat bius seperti ini, dia akan sesegera mungkin juga akan bangun.
Ini tentunya akan sangat berisiko bagi tim dan seluruh masyarakat.
Begitu bangun pasti akan marah dan ngamuk.
Yang kedua yang kita gunakan adalah yang harus dilakukan penyuntikan ke dia, si harimau ini, efeknya cukup lama.
Sehingga cukup untuk dilakukan evakuasi.
Nah, cara yang kedua inilah yang sedang selalu kita tempuh bersama.
Konflik harimau dan manusia di Provinsi Riau terjadi karena habitat satwa dilindungi ini semakin sempit.
Perluasan perkebunan kelapa sawit dan maraknya perburuan liar membuat harimau Sumatera semakin terdesak dan populasinya terus berkurang. Zainul Ahsan Tanjung, Pekanbaru.